Sekolah, tempat yang seharusnya menjadi rumah kedua dan memiliki rasa aman, bisa berubah ketika perundungan dan juga kekerasan yang melibatkan anak sekolah sebagai korban hingga pelaku terus terjadi.
Apa penyebabnya dan bagaimana mencegah agar anak kita tidak menjadi korban?
Bergabung bersama kami malam hari ini Ketua Dewan Pakar Federasi Serikat Guru Indonesia, Retno Listyarti. Selamat malam, Bu Retno.
Bu Retno, tadi kita sudah lihat ada beberapa kasus kekerasan yang pelakunya dari pihak sekolah, ada kepala madrasah, ada siswa, hingga yang berada di luar sekolah, misalnya orang tua siswa.
Menurut Anda, apa yang menjadi penyebab meningkatnya perilaku kriminal anak sekolah?
Ya, pertama perilaku seorang anak itu sangat dipengaruhi sebenarnya oleh pertama faktor internal.
Internal itu adalah keluarganya.
Jadi anak-anak yang dibesarkan dengan kekerasan biasanya tanpa kemudian mendapatkan pemulihan psikologi.
Biasanya akan ya luka batin itu akan membuat dia kemudian mudah juga melakukan kekerasan.
Nah, yang kedua adalah faktor eksternal.
Faktor eksternal itu adalah lingkungan di luar keluarganya.
Jadi tadi ya misalnya geng gitu.
Jadi kalau geng ini penuh kekerasan, dia bergaul dengan orang-orang seperti ini, ya tentu ya kalau dia sudah.
Sebelumnya tidak menjadi korban atau pelaku kekerasan pun dia akan tertular gitu ya.
Jadi pertemanan, komunitas gitu ya, itu memang juga sangat menentukan.
Termasuk pengasuhan di sekolah.
Apakah sekolah menerapkan aturan sekolah atau kebijakan-kebijakan yang mengandung kekerasan?
Nah, ini juga akan mempengaruhi gitu ya perilaku anak dalam melakukan kekerasan.
Ada dua faktor tadi mungkin termasuk di antaranya adalah reward dan juga punishment yang seharusnya bisa lebih.
Tegas lagi.
Tapi saya juga mendapatkan data dari Anda dari FSGI sejak Januari hingga Agustus 2020.
Terdapat 25 kasus kekerasan seksual yang dilaporkan.
Ada juga 18 kasus kekerasan yang terjadi di lingkungan sekolah.
Menurut Anda, apakah ada yang salah dari sistem di sekolah sehingga memang tidak bisa menjadi tempat yang aman nih bagi anak?
Ya, pertama tadi ya.
Karena ada faktor tadi.
Yang kedua adalah sebenarnya tadi kita bicara faktor keluarga gitu, dia dibesarkan.
Sekarang kita bicara faktor lingkungan dalam sekolah.
Nah, di sini ya banyak sekolah.
Sebenarnya ke pemerintah pusat misalnya melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Ristek.
Kemudian juga Kementerian Agama itu punya MOU loh.
Untuk memutus mata rantai kekerasan.
Nah, di dalam satuan pendidikan gitu.
Nah, itu kemudian diperkuat oleh Permendikbud nomor 46.
Tahun 2023 tentang pencegahan dan penanganan kekerasan di satuan pendidikan.
Nah, di sini memang ada proses di mana sekolah harus membentuk tim ya.
Tim pencegahan dan penanganan kekerasan.
Kemudian juga membuka kanal pengaduan.
Dan bekerja sama dengan pemerintah daerah terkait dengan penanganan gitu.
Nah, ini sekarang kita harus melihat apakah kemudian sekolah menerapkan atau tidak.
Kalau tidak, maka banyak sekali kasus kekerasan di sekolah.
Nah, justru akhirnya mengakibatkan anak-anak ini tidak memiliki efek jera.
Itu juga banyak terjadi.
Atau malah memperkuat siklus kekerasan yang kemudian terjadi di lingkungan pendidikan.
Bu Retno, yang saya tahu kan dari sekolah juga kan ada sistem.
Ada juga guru BK begitu.
Yang seharusnya bisa berjalan dengan baik.
Menurut Anda, apakah kedua sistem ini tidak berjalan dengan baik dan apa penyebabnya?
Pertama kalau terkait dengan guru BK di SD kan nggak ada ya.
Sementara kekerasan di SD kalau pakai data FSG itu juga cukup tinggi.
Yang kedua memang yang cukup tinggi itu SMP gitu.
Nah, di SMP ada guru BK.
Tapi guru BK itu juga di jenjang SMP banyak yang kurang.
Karena kan dalam aturan Permendikbud, satu guru BK mestinya menangani 150 anak.
Tapi karena kekurangan guru BK, maka banyak sekolah.
Itu satu guru BK bisa menangani 300 anak atau lebih.
Nah, ini yang membuat guru BK juga kan terlalu banyak anak.
Itu juga penanganannya kemudian bisa saja tidak maksimal.
Nah, di sini sebenarnya memang faktor guru dan orang tua itu sangat berpengaruh.
Jadi bagaimana guru pun ya sekolah itu juga melakukan misalnya kelas parenting.
Yang harusnya menyamakan.
Antara pengasuhan keluarga.
Dengan pengasuhan sekolah yang tanpa kekerasan gitu.
Nah, ini penting karena orang tua pun harus disadarkan.
Orang dewasa sekitar anak termasuk guru harus disadarkan bahwa mendisiplin anak nggak boleh dengan kekerasan.
Bahwa riset di seluruh dunia membuktikan bahwa kekerasan terhadap anak tidak berdampak positif apa pun pada anak.
Bahkan mengganggu tumbuh kembang anak.
Dan menjadikan anak justru tadi menjadi pelaku kekerasan.
Karena siklus kekerasan atau budaya kekerasan.
Dan jangan lempar tanggung jawab begitu ya.
Orang tua tidak bisa melemparkan tanggung jawab terhadap anaknya bagi guru.
Begitu pula dengan sebaiknya.
Tapi kalau kita bicara mengenai pemulihan korban.
Menurut Anda, apa yang baiknya dilakukan agar tadi kita bisa memutus mata rantai?
Sekaligus juga mencegah agar ini tidak kembali terulang.
Jangan sampai di kemudian hari korban ini justru menjadi pelaku begitu di tingkat yang lebih tinggi nantinya.
Ya, ini pertanyaan yang bagus banget ya, Mas Eja.
Ini kita memang punya PR banget terkait dengan penanganan.
Banyak sekali sekolah-sekolah atau mungkin juga madrasah yang menerapkan efek jera.
Maksud mereka dengan pendisiplinan itu kembali dengan melakukan kekerasan.
Nah, ini yang bagus banget pertanyaan ini karena menurut saya ini dibukakan pintunya.
Jadi kalau dalam Permendikbud 46 itu ada keterlibatan pemerintah daerah.
Jadi pemerintah daerah ini bukan cuma dinas pendidikan.
Tapi juga Dinas Pemberdayaan.
Perempuan dan Perlindungan Anak, Dinas Sosial, kemudian lembaga psikolog.
Nah, ini penting karena sebenarnya kalau kasusnya adalah pengasuhan keluarga yang bermasalah,
Maka sekolah mungkin tidak bisa bertindak banyak.
Nah, di sinilah masuk pemerintah daerah.
Ya, dengan melakukan home visit dan upaya assessment juga dan pemulihan anak itu juga dengan orang tuanya.
Sehingga pengasuhannya bisa berubah.
Lalu kalau kemudian sekolah yang bermasalah, aturan-aturan sekolah.
Yang ternyata mengandung kekerasan gitu ya.
Ini kemudian juga bisa gitu ditangani oleh Satgas.
Pada level pemerintah daerah yang Satgas itu ditandatangani oleh kepala daerah.
Pengangkatan Satgas itu.
Nah, kalau kemudian antara sekolah, dinas pendidikan dan juga pemerintah daerah ini mampu bersatu ya, berkolaborasi menangani anak-anak.
Saya rasa ini bagus banget gitu ya.
Karena anak itu kan peniru ulung gitu ya.
Jadi apa yang dilakukan orang dewasa dia akan tiru.
Nah, penanganan ini adalah pemulihan untuk dia kembali seperti sedia kala.
Nah, ini penting banget.
Karena anak-anak mendapat penanganan psikologi yang tepat.
Biasanya dia walaupun jadi korban nggak akan jadi pelaku di kemudian hari.
Nah, di sini peran pemerintah daerah sangat besar.
Karena psikolog ini kan berbiaya mahal kalau sendiri.
Jadi dengan kerjasama ini.
Sekolah-sekolah bisa dibantu oleh para psikolog daerah tanpa biaya.
Bu Retno, kalau kita melihat kasus-kasus ini yang kekerasannya juga semakin meningkat.
Kita sebagai orang tua pasti khawatir akan keselamatan anaknya masing-masing begitu ya.
Apa yang bisa dilakukan oleh orang tua di rumah?
Karena tadi Anda katakan memang perilaku anak ini akan atau tercermin dari orang-orang dewasa di sekitarnya begitu.
Dan ini anak-anak sekarang kan generasi Z ya.
Generasi yang sebenarnya dekat betul dengan digital.
Jadi ini pun digital ini gitu ya, yang dia akses itu juga bisa mempengaruhi dia.
Maka di sini penting betul kehadiran orang tua.
Memang kita tidak mudah menjadi orang tua karena nggak ada sekolahannya.
Apalagi di era generasi Z seperti sekarang.
Maka penting sebenarnya orang tua juga belajar menjadi orang tua.
Banyak tempat bertanya dan banyak tempat belajar.
Dan berbagi gitu ya.
Jadi ubahlah pengasuhan agar positif.
Yang kedua, guru.
Ya, karena ada Permendikbud, ada undang-undang perlindungan anak gitu ya.
Orang tua juga ada undang-undang KDRT.
Maka sebenarnya kita semua mestinya punya kesepakatan bersama orang dewasa sekitar anak.
Tidak mendisiplinkan anak dengan kekerasan.
Nah, kemudian yang terakhir gitu ya, menjadi role model ya.
Yang baik terhadap anak-anak kita bahwa kita memang manusia bisa saja salah gitu ya.
Tapi bisa memperbaiki diri gitu.
Termasuk anak-anak diberi kesempatan memperbaiki diri karena mereka masih anak yang belum berpikiran dewasa.
Dan mereka ini masa depannya masih panjang gitu.
Jadi kolaborasilah ya agar bisa ngelindungin anak-anak kita dari berbagai paparan.
Mulai dari lingkungan pergaulan sampai media sosial misalnya.
Nah, ini hal yang menjadi PR ya.
Tugas ya bagi para orang tua dan orang dewasa lain di sekitar anak, termasuk guru.
Bu Retno, terakhir tadi saya sudah sampaikan di awal bahwa sekolah seharusnya menjadi tempat atau rumah yang aman.
Rumah kedua bagi anak.
Apa yang harus dilakukan bagi pihak sekolah agar kejadian kekerasan ini tidak terjadi di lingkungan sekolah oleh siapa pun pelakunya?
Baik itu anak, sesama siswa, dengan teman-temannya maupun juga yang lebih dewasa.
Baik itu dari pihak sekolah, guru maupun tadi kita lihat ada.
Kepala madrasah juga ikut ambil bagian di sana.
Ya, menurut saya penting tadi ya menerapkan tadi Permendikbud nomor 46 tahun 2020.
Karena di sini sebenarnya ada panduan dalam pencegahan dan penanganan.
Nah, kalau sekolah saya dorong ya untuk mempelajari ini.
Yang kedua, segera bentuk tim PPK, tim pencegahan dan penanganan kekerasan.
Lalu gunakan juga.
Sistem pengaduan yang baik, penanganan yang baik, agar anak-anak ini berani speak up.
Karena penting banget speak up itu.
Jadi dia berani ketika dia mengalami kekerasan, ketika dia melihat kekerasan, itu dia mau bersuara.
Dan untuk itu tentu perlu perlindungan.
Makanya perlu tim ini.
Nah, dengan demikian maka tadi kekerasan tuh bisa ditangani lebih cepat dan bahkan juga bisa dicegah.
Karena mencegah kan lebih baik daripada kita mengobati gitu kan.
Jadi ini hal yang harus ya dilakukan sekolah menerapkan ini.
Dan yang terakhir, saya rasa peran pemerintah daerah ini juga penting.
Karena sekolah jangan dibiarkan sendiri juga.
Nanganin banyak kekerasan karena belum tentu juga.
Sekolah memiliki kecakapan itu.
Jadi perlu dibantu oleh pemerintah daerah.
Terutama terkait pemulihan psikologi.
Ini tentu banyak yang tidak tahu harus mengakses ke mana.
Meskipun sama-sama pemerintah daerah.
Jadi penting di sini peran pemerintah daerah juga.
Lebih baik deketin sekolah gitu, kerjasama.
Untuk mereka tahu ke mana kalau membutuhkan bantuan pemulihan misalnya.
Baik, kita sepakat ya seluruh pihak harus bekerja sama.
Karena sekolah ini tempat belajar bukan menghajar.
Terima kasih Ketua Dewan Pakar Federasi Serikat Guru Indonesia,
Retno Listyarti. Selamat malam.